Game mobile PlayerUnknown's Battlegrounds atau PUBG Mobile saat ini memang tengah populer ya.
Walaupun juga menjadi kontroversi, game PUBG Mobile tetap menjadi magnet yang mampu menarik segala kalangan, tidak terkecuali kaum perempuan.
Sejak versi mobilenya diluncurkan tahun 2017 lalu, PlayerUnknown's Battlegrounds atau PUBG menjadi game yang fenomenal.
Tencent Games sebagai pengembang PUBG Mobile mengklaim game bergenre Battle Royale itu telah diunduh sebanyak 400 juta kali, baik di platform Android dan iOS.
PUBG Mobile juga memiliki 50 juta pemain aktif perharinya.
Jika biasanya game peperangan identik dengan kaum pria, magnet PUBG Mobile juga mampu menarik minat kaum hawa.
Salah satunya aktris Indonesia Pevita Pearce.
Kegemaran Pevita bermain PUBG Mobile membuat ia terpilih secara polling mewakili Indonesia dalam PUBG Mobile Club Open Global Finals 2019 untuk Team Up Match.
Bersama dengan sederet influencer dari seluruh dunia, Pevita memperlihatkan kebolehannya di antara dominasi kaum pria.
Jadi emang dari dulu suka main game, dari PlayStation, terus ke komputer, terus habis itu Counter Strike.
Nah, pas setelah itu sekarang-sekarang ini.
Pas udah ada PUBG Mobile, aku ngerasa banyak kesamaannya sama game yang aku mainin sebelumnya.
Jadi aku lumayan nyangkut.
Selain Pevita Pearce, yang juga menjadi sorotan adalah personel girl band SNSD, Kim Taeyeon.
Sosok idol K-pop ini diketahui gemar bermain PUBG melalui video yang diunggahnya di kanal YouTube pada 19 April lalu.
Nampak Taeyeon cukup hafal dengan aktivitas.

Salah satunya menari.
Video ini mendapat perhatian dari PUBG Corporation.
Pihaknya mengirimkan sekotak hadiah yang berisi pernak-pernik PUBG.
Mulai dari helm,
Bangun dong.
sehingga obat pereda sakit
Hingga obat pereda sakit.
그건 양이다.
Pihak penyelenggara juga mengadakan pertandingan khusus bagi wanita dalam Ladies Match.
Klub e-sports wanita bertanding untuk merebut trofi pemenang.

Indonesia sendiri disebut pihak PUBG Mobile sebagai penyumbang pemain aktif terbesar kedua.

Dalam perjalanannya menuai kesuksesan besar.

Mobile juga diwarnai kontroversi.
Game tembak-menembak itu juga dianggap memberi pengaruh buruk.
Seperti adanya muatan kekerasan hingga efek candu bermain.
Tak heran jika di sejumlah negara PUBG Mobile dilarang atau tidak dapat diakses.
Mengatasi hal ini,
Pihak PUBG Mobile telah mengeluarkan fitur peringatan kepada pemain di bawah

Peringatan itu diharapkan dapat mencegah candu bermain dan masalah kesehatan.
peringatan itu diharapkan dapat mencegah candu bermain dan masalah kesehatan